Kok mereka bisa ada di acara ini?
Kebangetan banget sih.
Jelasin sekarang juga ke mana uangnya.
Kamu tuh kenapa sih, Bang?
Dosa apa aku ya Allah?
Jelasin ke mana duitnya?
Tolong, Bang, Aida sama ibu.
Ternyata kamu yang nyuri uang ya?
Uang kontrakannya mana?
Mana? Kamu taruh di mana?
Terus gimana duitnya?
Itu uangnya tuh 200 ribu diambil sama ibu sisanya.
Ribu gimana caranya bayar kontrakan, Bang?
Gimana caranya sekarang, mana duitnya dong, Bang?
Ya, Aida, lu tuh.
Lo harus tahu ya.
Abang tuh sebenarnya tuh ya.
Uang itu abang mau pakai tuh.
Coba keberuntungan abang.
Makanya abang main judi.
Ya siapa tahu nanti anaknya.
Uangnya itu beranak.
Ya kalau banyak kan buat lu juga.
Ya ampun bang, beranak dari mana bang?
Mau berubah, Bang.
Terus ini bayar kontrakan gimana ceritanya?
Aida nggak mau tahu ya bang ya.
Abang cari kerjaan gimana caranya dapat duit bayar kontrakan.
Lu kok gitu banget sih?
Abang duit dari mana?
Ya usaha makannya.
Tanggung jawab.
Kamu yakin kamu bisa kerja?
Saya ini udah terbiasa kok kerja di catering seperti ini.
Oh, ya udah kalau gitu.
Nanti kamu melayani tamu-tamu.
Yang untuk masakannya ya.
Ini kamu ganti seragam.
Kalau udah ganti.
Kamu langsung kerja ya.
Makasih banyak ya, Bu.
Makasih ya, kalian juga kok cantik banget.
Ya ampun.
Baik, baik, baik, baik.
Oh iya, ini fotografer yang udah ditunggu-tunggu.
Langsung aja ke foto.
Yuk kita foto bareng.
Keliling bentar ya.
kok makeup bisa ada di acara ini
Iya, aku lagi kerja part time.
Ya ampun Meka, kamu hebat banget tau nggak?
Udah tadi kamu habis kuliah.
Terus sekarang langsung kerja.
Kayaknya acaranya udah mau mulai deh.
Mendingan sekarang kita langsung sana aja ya.
Meka, aku sama Bimo pergi dulu ya.
Soalnya Bimo harus ngedokumentasiin acara ini.
Bimo cocok banget ya sama Medina.
Pantas jadi tamu di pesta ini.
malam pak bos
Saya boleh nggak pinjam uang?
Kamu itu har kerjanya aja males-malesan.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Besok.
Kamu harus lembur.
Jangan gitu dong, Pak Bos.
Kalau lembur seminggu itu nggak tidur-tidur saya.
Kamu itu loh,
Kalau disuruh ngelawan terus, ngelawan terus, ya.
Kalau saya nggak kasihan sama kamu, kamu sudah saya pecat.
Lihat adatmu kayak begitu kok.
Jadi nggak dapat pinjaman ya?
Besok masih libur kan?
Mulai besok kamu harus lembur selama seminggu.

Tuh dari tadi ada.
mary atau yang lainnya enggak yang lebih pastel ini
tuh dia yang pakai
agak rapet sedikit
Meka!
itu pacar lo kan
dina berikan kita langsung ke rumah sakit ya
Jangan tangannya.
Maaf Bu, teman saya baru ngalamin kecelakaan.
Saya harus ke rumah sakit.
Kerjaan belum beres kamu mau pergi.
Aduh, ya ampun, Mas.
Atau ada yang sakit nggak, Mas?
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Pinggangnya nggak kenapa-kenapa, tapi kok.
Mbak harus ganti rugi, Mbak.
Tanggung jawab, Mbak.
Kalau enggak, saya lapor ke polisi nih.
Loh, loh, kenapa jadinya kesannya saya yang salah ya?
Padahal yang salah siapa?
Mas itu kalau nyebrang tuh makanya lihat-lihat jalan dong.
Yaudah deh, saya bawa aja ke rumah sakit, ayo.
Oh, nggak bisa gitu, Mbak.
Saya kan jalan, Mbak pakai mobil. Hah?
Ya salah Mbak dong.
Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Hah? Mbak harus ganti rugi.
Bayar 5 juta.
Saya akan ganti rugi.
Tapi nggak usah bawa-bawa polisi, saya nggak ada waktu ngurusin begituan.
Tapi saya minta satu syarat.
Kamu kasih KTP kamu ke saya untuk buat surat perjanjian.
Habis itu tidak ada masalah lagi dong.
Jadi kamu gak bisa minta macam-macam lagi dari saya.
Ya boleh, boleh.
Di rumah saya.
Rumah saya deket nih di situ.
Anterin saya tapi situ.
Yaudah yuk. Ayo, yuk.
Ah, sakit tuh, Mbak.
Aduh, Pak, sakit, Pak.
Itu Bang Kohar pulang sama siapa?
Aduh, bikin masalah apa lagi sih dia?
Mobil siapa itu?
Gak tahu, Bu.
Dari tadi Bang Kohar di situ.
Saya ke dalam dulu ambil KTP.
Saya tunggu di sini ya.
Jangan coba-coba pergi, tunggu sini aja ya.
Bisa juga nih orang gua kadalin.
Kamu di mobil siapa itu?
Gak usah banyak tanya.
Bang Kohar urusan sama siapa lagi sih?
Ngapain bawa KTP?
Ngapain bawa KTP?
Apaan sih banyak nanya terus ya?